Informasi lainnya, Saudara, kawanan ulat gagak bermunculan di kawasan Terminal Bandara Yogyakarta International Airport Kulon Progo sejak beberapa hari terakhir.
Kondisi cuaca yang cenderung lembab selama musim hujan diduga menjadi salah satu faktor yang membuat kawanan ulat gagak ini keluar dari sarangnya.
Meski tidak berbahaya, kemunculan kawanan ulat ini menjadi perhatian serius dari PT Angkasa Pura I.
Melalui tim Facility Care, mereka harus rutin membersihkan ulat ini secara berkala.
Agar tidak menimbulkan keresahan di kalangan pengunjung dan mengganggu operasional bandara.
Kondisi cuaca yang cenderung lembab selama musim penghujan diduga menjadi salah satu faktor yang membuat kawanan ulat gagak ini keluar dari sarangnya.
Secara alami, kemunculan ulat ini akan berangsur menurun dan berhenti saat cuaca sekitar mulai panas.
Atau ketika sudah memasuki musim kemarau.
Begitu musim hujan mereka merasa.

Di wilayah bandara. Tentunya.
Tapi kalau dilihat memang geli yang lihat itu banyak ya.
Itu muncul karena kondisi lembab.
Ketika musim hujan, begitu musim hujan datang, dia akan keluar dari dalam.
Secara keseluruhan, pihak bandara telah melakukan pembersihan.
Sehingga tidak mengganggu operasional penerbangan.